Kita beralih ke informasi lainnya.
Ardiansyah, siswa SD di Lamongan yang sempat putus sekolah demi merawat ibunya yang sakit lumpuh dan buta.
Selasa pagi kembali masuk ke sekolah.
Sebelum berangkat, ia menyempatkan diri menyuapi makan dan memberi minum ibunya.
Inilah Ardiansyah Bayu Pratama, siswa SDN Kandang Rejo, Kecamatan Kedung Pring, Kabupaten Lamongan. Siswa kelas 5 berusia 10 tahun ini benar-benar anak berbakti kepada kedua orang tua. Sebelum berangkat ke sekolah untuk pertama kalinya sejak memilih putus sekolah setahun lalu, Ardiansyah
Masih menyempatkan diri menyuapi makan dan memberi minum Fitri Wulandari.
selama berangkat ke sekolah ini ardiansyah juga mendapatkan bantuan merupakan peralatan sekolah untuk menunjang proses belajarnya
gimana perasaannya adik adik senang ini pelajaran apa adik matematika adik bisa matematika bisa
Berupa peralatan sekolah untuk menunjang proses belajarnya. Gimana perasaannya, Dek Ardi? Senang. Ini pelajaran apa, Dek? Matematika. Matematika. Adik bisa matematika? Bisa. Terus dari rumah tadi sudah memberi
Ardiansyah akhirnya mau kembali bersekolah setelah Dinas Pendidikan memberikan jaminan beasiswa.
Dan menjanjikan pendampingan belajar privat di rumahnya jika tidak masuk sekolah.
Karena merawat ibu tercinta. Alhamdulillah, Ardi Bayu Saputra kelas 5 SD Negeri Kalirejo ini hari ini sudah aktif kembali mengikuti pelajaran dan mudah-mudahan nantinya untuk langkah-langkah.
Siapkan dari kelas 5 untuk mengadakan les privat, Pak. Seperti diberitakan, selama setahun sejak menginjak semester pertama,
Kelas 5 SD Negeri Kandang Rejo, Ardiansyah putus sekolah lantaran harus merawat ibunya yang mengalami sakit lumpuh dan kebutaan.
Miftahul Arief, Gresik.